Ini untuk kamu.
Ini bayaran untuk kamu.
Kamu menghilang dari hidup pangeran.
Lebih dari cukup.
Untuk kamu angkat kaki dari kota ini.
Jangan bikin hidup.
Seenaknya aja tetap.
Beda banget kamu tuh sama Rizky, tau gak?
Rizky itu orangnya sopan.
Walaupun sama-sama orang berada.
Tapi dia baik.
Wah, au.
Siapa sih Pak Regar?
Kenapa semua orang selalu aja belain Rizky?
Ya jelas lah.
You know, songong.
Pak Regar sekarang tim Rizky juga.
Jadi kalau Pak Regar harus milih antara saya sama Rizky,
Tetap aja Pak Regar belain Rizky, iya.
Gara gara kamu tadi saya jadi pulang.
Maaf, Pak Regar.
Kamu tuh emang.
Gak bisa banget jaga sikap.
Kamu tuh ngelanggar janji kamu.
Kamu tidur di sini.
Kenapa kamu tidur di my bed?
Tapi kan saya lelah banget, Pak Regar.
Kesel banget saya sama Rizky.
Kamu tidur pakai kasur ini.
Saya yang di situ.
Tuh, tuh, tuh, di situ tuh.
Ini kasur saya, Prince.
Kalau kamu nggak mau ngikutin peraturan di rumah ini.
Mendingan kamu minggat.
Minggat itu apa, Pak Regar?
Kamu belum tahu minggat?
Kayak istri yang diusir sama suaminya.
Kalau nggak suaminya yang diusir sama istrinya.
Ya udah deh, Pak Regar.
Take your bed.
Saya mau bobo dulu ya.
Gue mohon sama lo, jangan bikin hidup gue tambah menderita.
Karena cuma itu caranya supaya gue bisa hidup normal lagi.
Kayak dulu sebelum gue kenal sama lo.
Gue gak pernah bahagia ngelihat hidup lo menderita, usus goreng.
Gue gak akan pernah pergi dari sini.
Gue gak mau jauh dari lo.
Gue udah janji sama diri gue sendiri.
Gue bakal jagain lo dari siapa pun yang coba nyakitin lo.
Termasuk papa gue sendiri.
Gue udah terlanjur sayang sama lo.
Maafin saya ya, Pak Regar.
Saya udah bikin Pak Regar marah.
Saya udah sering nyusahin Pak Regar.
Sabar, Non. Go away, gak usah deket-deket sama aku. Aduh. Oh, nyebelin banget sih. Non. I really hate this.
Situation. Oh my God. No way, no way, non. Non, non, non. Non, non, udah non, non. Aduh. Non, non. No, no, block your ring light. Non, non, non. Udah, non. Non, sabar, non. Non, Mel. I really
This situation. Harusnya tuh ya yang sama my prince gue. Bukan ini cewek asongan gue.
Cariin ke mana-mana Mbak Jess.
Gak ada terus. No way! Nyebelin banget sih. Non. Hey, hey, hey, hey. What happened? Hey, honey. Hey, hey. Hey, what happened, honey?
Aku udah gak bisa.
Aku udah habis, Dad. Yang seharusnya sebelah aku tuh my prince. Ini malah si cewek asongan bareng dia terus. Aku cari ke pangeran ke mana-mana tetep aja gak ketemu. Si cewek asongan itu emang selalu ngerebut.
Kebahagiaan aku tau gak sih, Dad? Hey, hey, stop, stop. Tahan emosi kamu, oke? Gak bisa, Dad, gak bisa. Ini semua juga gara-gara Daddy, tau gak? Daddy tuh gak pernah becus bikin si cewek asongan.
Itu pergi dari kehidupan pangeran. Buktinya pangeran masih sama si cewek asongan.
Itu terus. Ya aku gak bisa lah, Dad. Aku cuma mau pangeran. Kok aku gak bisa milikin pangeran, siapa pun gak.
Boleh milikin dia. Mel makin terobsesi sama pangeran. Dan aku nggak bisa ngelakuin apa pun.

Baru saya ingin mencari rumah kamu.
Ternyata ketemu di sini. Good.
Ada apa ya, Om?
Kenapa Om cari saya?
Ini untuk kamu.
Ini bayaran untuk kamu.
Kamu menghilang dari hidup pangeran.
Dan uang ini.
Lebih dari cukup.
Untuk kamu angkat kaki dari kota ini.
Jangan bikin hidup anak saya menderita lagi.
Om saya gak pernah bikin hidup Mel menderita.
Sekalipun saya nggak pernah ngelakuin itu, Om.
Kamu gak sadar.
Kedekatan kamu dengan pangeran.
Membuat anak saya menderita.
Kamu sadar itu kan?
Kenapa sih Om selalu menyalahkan saya?
Tanpa Om tahu keadaan yang sebenarnya seperti apa, Om.
Yang saya pedulikan adalah anak saya.
Saya tidak peduli dengan kamu.
Saya tidak peduli.
Saya tidak tega melihat anak saya histeris setiap hari.
Karena kedekatan kamu dengan pangeran.
Jadi kamu angkat kaki.
Dari kota ini dengan uang ini.
Itu lebih dari cukup.
Karena harga diri saya.
Gak bisa dibeli dengan apa pun.
Sekalipun dengan semua uang yang Om punya.
Kamu pikir saya tersentuh dengan ucapan kamu?
Saya tidak peduli.
Kamu sangat membutuhkan uang ini.
Saya yakin sekali.
Angkat kaki dari kota ini.
Apa karena orang yang gak
Mampu kayak gue sama sekali gak ada harganya di mata mereka.